Terus 1.950.000, 2 juta. Ih, aduh, Bang, alhamdulillah banget. Ternyata Mami masih baik ya.
Kita masih mau nolongin kita. Iya, baik. Nih Bang, 2 juta nih Bang, 2 juta. Kita bisa bayar uang kontrakan.
Wan, wan, wan, abut! Abut, but! Ahmad, Arab! Aduh! Wan Arab! Hah? Stop, stop, stop! Aduh, aduh, stop!
Wan Arab, Wan Abud, Wan Ahmad, Wan Mamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ente siapa? Panggil panggil ana Wan Arab, Wan Arab. Ana punya nama bukan Wan Arab, Wan Jamil.
Jamiludin. Orang tua anda kasih fitrah buat kepala anak itu. Sembarangan. Maaf.
Jangan marah gitu toh. Nanti gantengnya hilang. Perkenalkan, nama saya Marjono. Saya ini tetangganya.
Jeng Nesi loh. Ngapain toh? Mengintai-ngintai rumahnya Jeng Nesi. Siapa yang ngintip? Ana cuma.
Tahu Nesi punya suami.
Duh, kebetulan. Tapi saya nggak ngeh tuh.
Kalau menurut infotainment sih, memang suaminya Jeng Nesi itu galak dan suka marah-marah.
Ah, yang bener.
Ente.
Swear.
ah yang bener ente
ah yang bener ente
Orang secantik saya itu bohong itu jadi luntur cantiknya, susuknya itu jadi hilang, ya. Benar. Malah denger-denger mereka itu ya sudah pisah ranjang. Kalau bahasa keren sekali lagi infotainment itu mediasi. Pisah-pisah gitu loh. Ya bener, bener.
Sudah retak.
Terima kasih informasinya.
Sekarang mau.
Pulang. Out.
Aduh, Mas Joni.
1.950.000, 2 juta. Ih, aduh, Bang. Alhamdulillah banget. Ternyata Mami masih baik ya sama kita, masih mau nolongin kita.
Iya, baik. Nih Bang, 2 juta nih Bang, 2 juta. Kita bisa bayar uang kontrakan, kita bisa bayar listrik.
Kita bisa bayar uang SPP Ian yang nunggak. Terus kita bisa bayar utang deh di warung. Alhamdulillah banget.
Besok Aye mau bikinin mami kue ah, biar dia seneng, biar sekalian ngucapin terima kasih deh.
Boleh ya, Bang?
Sewot amat sih.
Pikirannya sekarang tuh cuma ini, sian. Nah, lo lihat aja dia, John. Makannya lahap banget. Padahal tuh di belakang dia udah makan 2 piring. Sekarang dia minta lagi nambah bubur. Nah,
Terus, nya jadi kasihan sama ini anak. Bisa-bisa kena.
Kau milikku.
Ini uang terakhir yang Mami mau kasih sama you. Ya, dan you harus working, working, and kerja, and kerja keras, banting tulang. Harus dapat uang. Jadi setiap akhir bulan atau awal bulan, you nggak kepepet. You punya uang. Tapi ingat, kalau you sampai nggak bisa kerja dan nggak dapat uang, Messi harus kembali ke rumah ini. Lu harus bercerai.
Dengan yang lain, bibirnya.
Yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang, dialah milikku.
Tempat berkasih sayang milikku seorang. Astagfirullahaladzim. Kalau tahu.
Caranya ya? Memujinya dan berkata tiada lagi duanya.
Sudah punya suami. Tapi kata ibunya, tetangganya.
Dia bermasalah sama suaminya.
Malah mau cerai.
Bibirnya yang merah dan senyumnya menawan.
Rambutnya terurai, hitam dan bergelombang.
Kanan.

Bangga, orangnya ramah.

Silakan.
Berarti S1.
Kamu pernah kursus apa?
Saya aja pusing ini. Cuma mau ngelamar office boy aja saya nggak keterima.
Padahal saya ini S1. Iya, susah. Nah, Mas S1. Iya benar saya S1.
Yang lain, bibirnya yang merah dan senyum.
Bunga menawan, rambutnya terurai.

Mulai sekarang tante tidak menerima pengunjung lagi.
Karena kemarin kamu sudah ngerusakin remote TV Tante, ngerti?
Tapi kan Tante, kan ada kartun kesukaan Ian.
Lih, memang Tante pikirin.
Sekarang ini lebih baik kamu pulang minta beliin TV sama ibumu.
Tante banyak kerjaan, gak mau diganggu. Sudah sana pergi.
Wah, Mas Joni.
Oh, Ibu. Iya.

Lagi sibuk, sibuk di belakang.
Nah, sekarang kita nonton TV-nya ya.
Ada kiriman nih.
Ya ampun, TV.
Lu berdua ngapain ke sini bawa TV segala?
Emangnya aye order TV?
Ini hadiah dari Wan Jamil buat Nyonya.
God! Hadiah.
Mas Jamil ngasih hadiah TV.
Jadi ini buat aye.
Nama ayah itu Mirna.
Why lu tuh nanyain nama aye?
Aduh, alamatnya sih bener.
Diam lu ya.
Lu berdua kagak usah banyak speak speak.
Mendingan sekarang taruh TV-nya di bawah, ya.
Harga TV-nya lebih mahal daripada you berdua.
Masih ngebantah.
Udah bagus, ayah itu kasih money sama Yuyu berdua.
Atau ayah sulap jadi monyet.
The new model. Ah, sekarang.
Wan Jamil itu punya.
Perasaan.
Love, punya cinta sama I.
Cerita soal burung perkutut, perkutut.
Love love forever.
Is my baby.